Kita ke informasi lainnya, insiden peluru nyasar yang terjadi Senin kemarin di ruangan anggota DPR kembali ditemukan pada hari ini.
Kali ini baru diketahui dua ruangan anggota DPR yakni Toto Daryanto dan Vivi Sumantri Jayabaya juga terkena peluru nyasar penembakan.
Peristiwa peluru nyasar ke ruangan anggota DPR fraksi PAN Toto Daryanto di lantai 20 baru diketahui hari ini pukul 11.30.
Namun peluru nyasar itu tidak menembus dinding kaca, hanya menyebabkan kaca retak.
Saat kejadian, anggota DPR Toto Daryanto tidak ada di tempat, sementara stafnya baru menyadari peristiwa itu pada hari ini. Masuk ya.
Selain itu, ruangan anggota DPR fraksi Demokrat Vivi Sumantri Jayabaya di lantai 10 juga menjadi sasaran peluru penembakan.
Di ruangan Vivi Sumantri, peluru menembus hingga ke dinding dalam ruangan dan tersangkut di lemari.
Kini aparat kepolisian tengah melakukan.
Olah TKP untuk menyelidiki insiden peluru nyasar ini.
Selengkapnya kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di gedung DPR.
Rifana, jadi apa titik terang dari adanya peluru yang nyasar di ruangan anggota DPR?
Apakah betul penembakan atau ada indikasi indikasi lainnya?
selamat siang renhard
Iya, Kang. Kang.

Insiden peluru nyasar yang terjadi ke ruangan anggota DPR pada hari Senin kemarin ternyata baru diketahui ada dua ruangan anggota DPR lainnya yang juga terkena peluru nyasar.
Di ruangan lantai 2003 di ruangan anggota DPR fraksi PAN yakni Toto Daryanto, dan satu ruangan lainnya anggota fraksi Demokrat yakni Vivi Sumantri Jayabaya.
Ini di ruangan 1008 juga ditemukan satu peluru nyasar yang masih menempel di dinding lemari.
Dan kita akan berbincang langsung dengan si Demokrat Vivi Sumantri Jayabaya untuk membahas.
Ataupun mencari tahu bagaimana sebetulnya kronologis sampai ia mengetahui bahwa ada peluru nyasar yang masuk ke dalam ruangannya.
Selamat siang, Bu Vivi.
Bu Vivi mungkin bisa diceritakan kronologisnya, bisa mengetahui atau sampai akhirnya sadar ada peluru nyasar yang masuk ke ruangan Ibu.
Jadi kemarin pas saya pagi ke sini ada rapat fraksi di lantai 9.
Pada saat siang itu kita sholatnya di ruangan.
Jadi saya tidak di ruangan saya pribadi.
Setelah itu saya turun lagi ke pas mau maghrib karena istirahat, karena di luar sudah gelap, jadi saya sholat di ruangan saya.
Pas itu, pas mau saya sholat, melihat ada kok ada yang bolong-bolong di dinding.
Tadinya nggak ngeh, terus udah saya sholat selesai.
Staf saya langsung masuk ke dalam.
Bu, coba dilihat dulu apakah ini ada, takutnya ada peluru nyasar ke ruangan kita.
Coba dilihat aja, pas dilihat ditusukin sama pulpen sama staf saya.
Habis itu kita nggak melihat ada pelurunya di dalam lemari.
Setelah itu kita yaudah.
Habis itu langsung kita ke bawah lagi, ke ruang rapat.
Langsung pulang.
Setelah pulang, pagi-pagi staf saya naik ke ruang 1008 tadi pagi, jam 9 dia melaporkan bahwa dia lapor Pamdal.
Pamdal mengetahui langsung lapor ke kepolisian.
Nah, terus dia telepon saya.
Bu, kayaknya benar ini ada pelurunya.
Dasar.
Pada saat itu langsung ditindaklanjuti oleh kepolisian.
Jadi staf ibu jam 9 pagi itu tahu bahwa melihat bahwa ada peluru yang masih tertempel di dalam lemari?
Melaporkan bahwa ada bolongan di dinding itu.
Baru kita baru tahu tadi pas diambil pelurunya itu di dalam lemari.
Pada saat kejadian hari Senin ini kan kemungkinan besar adalah rangkaian insiden yang sama ada pada hari Senin.
Ibu mungkin bisa diceritakan hari Senin itu Ibu posisinya di mana?
Sehingga alhamdulillah tidak.
Sampai ada di ruangan pada saat peluru nyasar itu.
Acara di luar kantor, jadi tidak di kantor.
Jadi semua stafnya juga.
Semua stafnya juga.
Aspri doang, tapi Aspri cuman sampai jam 2 langsung pulang karena dia lagi kurang enak badan.
Kemudian harapannya seperti apa Bu ke depannya? Ini kan keamanan anggota DPR juga penting ya.
Mengingat ada pluralisme, ini sudah kejadian ketiga kalinya.
Dulu sudah pernah juga terjadi ke ruangannya Pak TB Hasanuddin, sekarang ke empat ruangan anggota DPR.
Ibu harapannya seperti apa?
Ya, harapannya kita sebagai anggota dengan adanya kejadian ini merasa tidak nyaman ya duduk di parlemen ini.
Ya mungkin kita sebagai anggota minta keamanannya lebih terjaga mungkin ya.
Supaya kita bekerja juga di parlemen ini dengan nyaman dan keamanannya yang terjamin gitu kan.
Karena ruangan kita itu kan ruangan yang mungkin di saat kita lagi rehat mungkin bisa istirahat.
Tapi kalau tidak nyaman.
Kita juga nggak bisa istirahat kan.
Jadi mudah-mudahan kepolisian cepat membantu ya, dan tidak kayak lapangan tembak itu jangan di tengah kota gitu kan.
Mungkin bisa di dalam hutan gitu kan, dipindahkan tidak di perkotaan.
Ya mungkin itu aja kali, Pak.
Berarti sampai nanti selesai olah TKP, Ibu akan tetap berada di ruangan Ibu atau mungkin akan pindah sementara?
Karena udah selesai pemeriksaannya, jadi bisa ditempati lagi.
Ya, kalau begitu nanti kita lihat bagaimana hasil dari penyelidikan aparat kepolisian atas insiden peluru nyasar ini dan semoga semuanya juga baik-baik saja Ibu ya.
Demikian perbincangan saya dengan salah satu anggota fraksi Demokrat yang ruangannya terkena peluru nyasar, yakni Vivi Sumantri Jayabaya.
Dan kita akan terus mengupdate informasi kepada Anda hasil olah TKP yang dilakukan oleh tim Bareskrim tadi yang sudah datang ke dua ruangan anggota DPR di gedung DPR yang
Ruangan yang terkena pelurunya sel Reinhardt.
Kembali ke Anda di studio.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi, koresponden CNN Indonesia langsung dari gedung DPR RI di Senayan, Jakarta.